Kalau masukan mungkin agar fasilitas di sini semakin ditingkatkan lagi.
Terus dokter-dokter ahli mungkin semakin ditambah lagi untuk rumah sakit di sini.
Karena ini kan baru tipe C rumah sakitnya.
Jadi kalau kayak ada pasien yang gawat atau apa gitu harus dirujuk.
Rujuknya ke ibu kota kabupaten yang jaraknya tempuh kurang lebih 12 jam.
Itu pun kalau kami lewat darat, Bu, 12 jam, jalanannya luar biasa, tidak ini.
Semoga kalau Pak Presiden di sini harapannya kayak gitu, Bu.
Fasilitas kesehatannya ditingkatkan lagi dan itu tenaga medis atau dokter spesialisnya semakin ditambah lagi.
Saya Nitya Anissa, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.